Dengarkan apa yang akan disampaikan oleh Surya Paloh dan Prabowo Subianto.
Saudara rekan-rekan pers yang saya hormati.
Saya dan seluruh fungsionaris DPP Partai Nasdem.
Mendapatkan kunjungan Presiden terpilih.
Kunjungan ini adalah kunjungan silaturahmi.
Mengingat sebuah perjalanan panjang.
Di antara hubungan personal kami berdua.
Tidak kurang hampir 40 tahun.
Jadi hal yang amat sangat wajar.
Ketika bagi saya pribadi.
Dan tentunya juga Bapak Prabowo tetap.
Semangat persahabatan yang sudah terbina selama 40 tahun ini.
Bisa terjaga baik untuk bersama-sama kita.
Menginginkan kehadiran kami berdua.
Dan berserta dengan para tokoh nasional lainnya di negeri ini.
Bisa memberikan suatu penekanan yang berarti.
Bagi progres pembangunan perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Dan tentu kami mengucapkan sekali lagi.
Selamat kepada Bapak Prabowo.
Yang sudah ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Untuk hasil pemilu 2024 ini.
Satu dan lain hal, kesempatan yang baik ini.
Adalah kesempatan baik juga bagi rekan-rekan pers untuk bisa menanyakan apa saja kepada presiden terpilih kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Pak Surya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera kita sekalian.
Dari media dan saudara-saudara yang sedang menonton dari jauh.
Hari ini saya datang ke keluarga besar Nasdem.
Dan terima kasih atas ucapan selamat.
Yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Begitu Komisi Pemilihan Umum mengumumkan.
Keputusan KPU menetapkan Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Saudara Gibran Rakabuming Raka sebagai wakil presiden terpilih.
Hasil pemilihan presiden.
Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh.
Saya datang dan diterima hari ini di
Markas besar Partai Nasdem.
Makna daripada peristiwa-peristiwa ini semua adalah.
Telah berkembang menjadi bangsa yang dewasa.
Sistem demokrasi bukan sistem yang mudah.
Apalagi di bangsa yang sebesar kita.
Kadang-kadang kita tidak faham dan tidak sadar.
Bahwa negara kita sangat luas, sangat besar.
Jumlah penduduk keempat terbesar.
Hampir sama dengan Eropa Barat.
Dan kita memilih jalan demokrasi.
Dan kita melaksanakan pemilihan umum.
Yang dianggap salah satu pemilihan umum.
Dalam satu hari yang terbesar di dunia.
Kita tentunya masih banyak kekurangan.
Kita faham bahwa masih harus kita perbaiki sistem kita.
Tapi inilah proses pembangunan bangsa.
Jadi saya sudah berkali-kali saya katakan.
Setelah saya pelajari beberapa kondisi geopolitik dunia.
Kondisi perkembangan geoekonomi dunia.
Saya berkeyakinan juga dari analisa-analisa banyak pihak.
Bahwa Indonesia ini arahnya adalah akan menjadi negara yang kuat.
Syaratnya adalah bisakah elit kita.
Ya, elit berarti unsur-unsur pimpinan.
Bisa tidak elit kita bekerja sama?
Dan ini yang dituntut oleh rakyat kita.
Saya keliling selama masa kampanye.
Saya merasa getaran dari rakyat.
Rakyat menginginkan pemimpin-pemimpinnya rukun.
Karena itu saya kira kita harus berpandangan.
Bahwa pertandingan itu baik.
Kompetisi itu kita butuhkan.
Sesudah persaingan, saatnya kita kerjasama.
Saatnya kita bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Bhinneka Tunggal Ika adalah suatu realita.
Harus kita bela, harus kita pertahankan.
Dan kita menatap ke depan dengan optimis.
Kita akan cari putra-putri terbaik dari semua kalangan.
Intinya adalah saya sangat berterima kasih.
Setelah pertandingan kita bersaing.
Tapi kita tetap bersahabat.
Kita tetap cinta tanah air.
Dan sesudah persaingan, sesudah pertandingan, kita bersatu untuk membangun bangsa Indonesia.
Makna daripada ini, ya, saya kenal beliau, sahabat lama. Ya.
Dulu biasa sebagai anak muda, ya kan.
Punya sikap-sikap yang keras, beliau juga keras.
Tapi dengan tambah usia kita.
Kita boleh bangga demokrasi kita berjalan.
Masih belum 100% sempurna, kita akui.
Tapi itulah tugas kita.
Mari kita bangun ke depan yang baik, yang lebih baik lagi.
Sekali lagi, Pak Surya.
Baik.
Terima kasih. Udahlah.
Tunggu buka puasa ini.